Rupanya ada yang mempermainkan.
Aku. Siapa dia? Kenapa dia begitu mirip denganku?
Cengeng. Sudah besar masih saja menangis. Aku tahu kau pasti sedang memikirkan.
Pikirkan biungmu itu. Lebih baik kau lupakan biungmu itu untuk
Kau tidak akan pernah lagi bertemu dengan.
Bibimu itu. Tai ya, dari mana Bibi tahu kalau
Aku tidak akan bisa bertemu biungku lagi. Huh, pasti Bibi yang mencelakai biungku kan? Huh, ya kan? Ayo ngaku. Heh, monyet kecil, kamu jangan sembarangan menuduh ya.
Bibi pasti bohong. Pak Bibi pasti tahu di mana biungku. Huh, ayo katakan. Eh, dasar monyet kecil bodoh.
Lebih baik sekarang kau cari.
Cari saja biungmu sampai ketemu. Aku berharap.